Ya, langsung berangkat ke persidangan. Mama, Andin, semuanya di rumah aja.
Nanti sarapannya nunggu papa ya.
Mama pasti sadar. Ini.
Gue masakin sayur daun katuk. Suruh sama Bu Bos, soalnya ini bagus buat bumil ya.
Kamunya. Ya, wow, looks good. Bener tuh, bagus buat kamu. Apalagi nanti pada saat kamu nyusuin akan perlancar ASI. Habisin ya, pinter Mirna. Makasih. Habisin ya. Iya. Nggak ada yang ngucapin selamat ulang tahun di rumah ini.
Suami lupa, Mama, Rena, Mirna, Kiki juga gak ada yang ingat.
Ayo sarapan yuk.
Ini sayurnya enak.
Eh, itu punya Andin.
Sumpah deh, ini kok Mas Al bener-bener gak ngucapin sih?
Gak bahas ulang tahun aku sama sekali.
Mas Al bener-bener lupa.
Aku nggak makan ya.
Langsung berangkat ke persidangan.
Mama, Andin, semuanya di rumah aja.
Biar aku aja berangkat sana sendiri ya.
yaudah hati hati ya
Habisin makanannya ya.
Ya. Hati-hati di jalan.
Papa berangkat ya.
Kamu gak ada yang kelupaan?
Untung kamu ingetin.
Jas sama sepatu saya.
Pelan pelan makannya.
Bener-bener ya, Mas.
Sampai berangkat kantor aja.
Kamu tetap gak inget.
Kalau baru ingat nanti pas sore.
Aku akan cuekin satu tahun.
Hari ini jadwal USG ke rumah sakit Ahmad Yani ya.
Nanti ditemani Dokter Lisa.
Neneng mau lihat anaknya Elsa.
Ini cuma buat Mbak Elsa.
Kalau Neneng ikut bisa naik mobil Neneng.
Semua bisa masuk.
Boleh ya, Sus ya?
Jangan, jangan.
jangan jangan jangan
Kasian.
Neneng yang udah beli tiket.
Neneng pengen lihat anaknya Elsa.
Neneng kan pengen dipanggil onti.
Auntie Neneng.
Kita siap-siap dulu.
Kalau onti Neneng berarti ntar anaknya Elsa pasti cantik tuh kayak Neneng tuh.
Kalau enggak kayak opa Korea idaman Neneng.
Sidang pengajuan permohonan banding.
Dengan nomor 131 garis miring PN Jakarta Selatan.
Dengan terdakwa Saudari Sarah Aurelia segera dibuka.
Kepada penuntut umum dan penasihat hukum.
Dipersilakan memasuki ruang sidang.
Majelis.
Hakim akan segera memasuki ruang sidang.
Hadirin diharap berdiri.
Hadirin dipersilakan.
Duduk kembali. Kepada saudara panitera, silakan saudari terdakwa dibawa masuk. Baik, Yang Mulia.
Ruang persidangan.
udah ga polisi
Aku.

Aku
Kepada Saudari Sarah Aurelia, apakah Anda siap mengikuti proses persidangan ini?
Iya, Yang Mulia.
Pengajuan sidang banding atas nama terdakwa Sarah Aurelia dibuka untuk umum dan sidang dimulai.
Alhamdulillah, bayinya aktif.
Memasuki usia 19 sampai 20 minggu.
Makin kelihatan cantik mukanya, persis mamanya. Hidungnya juga kelihatan mancung kayak mamanya.
Sekarang kita dengarkan detak jantungnya ya, Bu.
Jantungnya sehat, normal.
Boleh minta tolong rekamin suara detak jantung anak saya? Pakai handphone dokter Lisa aja.
Iya, nanti buat dikasih ke suami saya biar dia denger ya.
Maaf Bu Elsa, saya tinggal dulu ya.
Bu Elsa, ini hasil print USG-nya.
Makasih, dokter.
Dokter, saya boleh pinjam handphonenya nggak?
Ini sama rekaman suara detak jantung anak saya ke suami saya.
Boleh aja, Bu Elsa.
Silahkan pakai handphone saya.
Makasih ya, Dok. Ya.